Begitu Jokowi kehilangan kekuasaannya, dia jadi rakyat biasa.
Nggak ada yang peduli nanti.
Tetapi ambisi Jokowi adalah mempertahankan legasinya.
Dia memikirkan nasibnya sendiri, dia nggak pikirin nasib kita.
Inilah ucapan Rocky Gerung yang dilaporkan oleh Relawan Bersatu Indonesia ke Polda Metro Jaya.
Pada Senin malam atas dugaan menghina Presiden Joko Widodo.
Dalam laporannya, Rocky Gerung disangkakan dengan pasal Undang-Undang ITE.
Namun dikutip dari cnnindonesia.com, Bareskrim Polri menolak laporan itu.
Karena harus ada klarifikasi dari Presiden Jokowi sebagai orang yang merasa dirugikan. Alhamdulillah akhirnya karena saya cari-cari rupanya Anda dilapor ke kepolisian. Kenapa? Banyak banget ilmu.
Atas laporan tersebut, dalam akun YouTube-nya, Rocky Gerung menjelaskan.
Bahwa pernyataan tersebut adalah hal lumrah dalam forum politik. Gimana cara kamu komunikasi ya masalah dan perceraian?
Orang untuk mengucapkan sesuatu, kenapa dihalangi itu?
Saya berhak untuk mengajukan pandangan politik saya.
Sama seperti saya menghormati hak para pemuji dan pemuja Jokowi.
Kan saya nggak laporin ke Bareskrim mereka kan.
Sementara itu, puluhan warga masuk ke kampus Universitas Darul Ulum.
Tempat digelarnya acara mimbar mahasiswa bersama Rocky Gerung.
Di kota Jombang, Jawa Timur, Selasa siang.
Sambil membawa spanduk, mereka menolak kedatangan Rocky Gerung.
Warga mengaku menolak kedatangan Rocky Gerung.
Karena Rocky dianggap sebagai sosok yang tidak layak diundang ke Jombang.
Apalagi saat ini Rocky telah dilaporkan ke polisi.
Karena ulahnya yang dinilai sering membuat kontroversi.
Tim Liputan CNN Indonesia.